Kita langsung ke informasi pertama, Deputi Bidang Operasi dan Kesiapsiagaan Basarnas Mayjen TNI Nugroho Budi Wiryanto.
Baru merilis informasi terbaru mengenai KM Santika Nusantara yang terbakar Kamis malam di perairan Masalembu.
Hingga Sabtu siang sebanyak 296 orang telah dievakuasi, 293 di antaranya telah selamat dan 3 meninggal dunia.
Jumlah penumpang yang dievakuasi berbeda dengan data manifest dari perusahaan kapal, yaitu 277 orang.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Kanza Tamarindora di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore Dora, apa update dari hasil pencarian korban yang dilakukan pada hari ini?
Selamat sore Ila, berdasarkan informasi yang dirilis oleh Deputi Bidang Operasi dan Kesiapsiagaan Basarnas tadi siang,
Menyatakan bahwa ada 296 penumpang atau korban yang berhasil dievakuasi.
Tiga di antaranya dinyatakan selamat dan tiga lainnya dinyatakan telah meninggal dunia. Tiga.
Korban meninggal dunia ini dua di antaranya sudah diketahui identitasnya. Yang pertama adalah anak buah kapal.
Dan satunya merupakan sopir truk, sementara satu lainnya ini masih belum diketahui identitasnya.
Nah, hingga saat ini belum ada.
Perkembangan terbaru terkait jumlah dari penumpang atau korban yang berhasil dievakuasi.
Karena sejak tadi siang tim SAR gabungan ini melakukan pencarian kembali di sekitar perairan Masalembu.
Menggunakan pesawat Kasa CN 230.
Dari siang hingga sore hari ini saya belum mendapatkan kabar bahwa pesawat rombongan tim SAR tersebut.
Telah mendarat di sini, artinya juga belum ada informasi terbaru apakah misalnya ditemukan kembali.
Korban terbakarnya KM Santika Nusantara di perairan Masalembu.
Nah, informasi tersebut merupakan informasi mengenai kondisi korban yang 293 jumlahnya tadi saya dinyatakan selamat.
Itu beberapa di antaranya sudah atau sedang melakukan perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Muhammad Anwar.
Di Sumeneb, Jawa Timur.
Kemudian ada juga yang sekarang berada di tempat saya melaporkan ini di Terminal Penumpang Gapura Surya Nusantara.
Pelabuhan Tanjung Perak Surabaya.
Yang sekarang ini dievakuasi di Hotel Niaga, mendapatkan fasilitas dari perusahaan atau operator kapal.
Ada juga beberapa penumpang yang telah dievakuasi ini telah dijemput untuk dibawa pulang oleh keluarganya.
Nah, kemudian untuk kondisi nahkoda kapal, tadi informasi dari Deputi Bidang Operasi dan Kesiapsiagaan Basarnas.
Menyatakan bahwa nahkoda kapal berhasil diselamatkan dan kemudian akan ditunggu bagaimana kondisi kesehatannya.
Untuk kemudian akan siap dimintai keterangan mengenai insiden atau terjadinya kapal kebakaran.
Di perairan Masalembu itu.
Kemudian untuk kondisi kapal Ila, tadi dinyatakan juga bahwa sekarang kapal ini posisinya masih mengeluarkan asap.
Kemudian tim SAR dan juga stakeholder terkait ini belum berhasil masuk ke dalam kapal.
Karena kondisi kapal harus dilakukan pendinginan terlebih dahulu.
Nah, kemudian untuk kondisi kapal ini sendiri sekarang masih berada di perairan, artinya punya potensi.
Untuk berpindah atau bergerak karena terbawa arus atau angin.
Maka dari itu Basarnas tadi menyatakan meminta.
Operator atau perusahaan kapal untuk memantau kondisi atau lokasi dari kapal motor Santika Nusantara.
Yang mengalami kebakaran Kamis malam lalu di perairan Masalembu.
Nah, lokasi kemudian kondisi ini perlu dijaga atau dipantau oleh operator kapal.
Karena akan memudahkan nanti selanjutnya untuk proses pendinginan, untuk selanjutnya bisa ditarik.
Dan tadi juga saya mendapatkan informasi dari manajemen perusahaan kapal.
Yang menyatakan bahwa kemungkinan besok atau lusa bangkai kapal ini baru akan bisa ditarik.
Untuk dibawa baik itu ke Gresik atau ke Surabaya untuk kemudian bisa diperiksa lebih lanjut kondisinya.
Ya, Kanza, menurut informasi ada ketidaksesuaian data manifest begitu dari yang diserahkan oleh kapal.
Dan juga yang real begitu. Ini seperti apa?
Apakah kemudian masih ada kemungkinan warga ataupun penumpang yang masih ada di perairan?
Seperti apa, Kanza?
Tadi dinyatakan oleh Deputi Bidang Operasi dan Kesiapsiagaan Basarnas.
Bahwa ada perbedaan data dengan jumlah antara penumpang atau korban yang telah dievakuasi oleh Basarnas.
Sebanyak 296 dan berbeda dengan jumlah data manifest dari perusahaan kapal yaitu 200.
Nah, selisih ini kemudian tadi kami pertanyakan kepada Basarnas.
Namun pihaknya tidak mengetahui ya apa penyebab dari perbedaan ini.
Namun saya berhasil mengkonfirmasi manajemen perusahaan.
Atau operator kapal.
Mengapa kemudian ada perbedaan data manifest ini?
Tadi pihaknya tidak berkenan untuk diwawancara di depan kamera.
Namun saya berhasil menelpon dan tadi pihaknya menjelaskan cukup panjang lebar.
Dan bisa saya simpulkan Ila bahwa perbedaan tersebut bisa didapatkan kemungkinan.
Dari adanya penumpang gelap yang ada di dalam kapal tersebut.
Nah, karena kalau berbicara atau mengetahui spesifikasi dari kapal motor Santika Nusantara ini.
Adalah jenis kapal feri yang
Bukan hanya mengangkut para penumpang atau manusia saja.
Tapi juga mengangkut kendaraan.
Nah, untuk pemeriksaan kemudian pembelian tiket dari penumpang yang ada di kapal tersebut.
Ini dilakukan secara online dan ketika mereka melakukan semacam boarding pass.
Atau pemeriksaan tiket ini berjalan sesuai standarnya.
Artinya mereka harus menunjukkan kartu identitas, kemudian juga menunjukkan tiket.
Dan kemudian tiket akan disobek yang menunjukkan bahwa penumpang tersebut telah masuk.
Nah, hal ini berbeda dengan misalnya penumpang.
Atau sopir kendaraan tersebut yang ini memasuki atau masuk melalui pintu lain.
Yang berbeda dengan penumpang biasanya.
Nah, itu kemudian yang menjadikan atau berpotensi mengapa terdapat penumpang gelap.
Artinya setiap sopir ini harus membeli tiket satu per kepala.
Kemudian juga untuk kendaraan harus juga dibelikan tiket.
Nah, untuk kenek ini juga harus diberikan tiket.
Nah, ada kemungkinan misalnya kenek yang berlebihan atau misalnya ada penumpang gelap tersebut.
Tidak membeli tiket secara resmi.
Artinya mereka hanya berada di dalam.
kapal tersebut atau menumpang di dalam kendaraan tersebut.
Dan tadi manajemen dari perusahaan atau operator kapal Sutarto menyatakan bahwa
Pihaknya sudah berusaha untuk melakukan pengawasan.
Artinya ketika proses boarding pass berjalan, namun kemudian ada beberapa kelalaian.
Yang misalnya mungkin penumpang gelap tersebut bisa memasuki dari pintu yang lain.
Dan itu yang kemudian menjadikan data manifest jumlah penumpang.
Yang diberikan oleh operator dan tim Basarnas yang telah melakukan evakuasi.
Ini bisa berbeda.
Nah, ini yang kemudian Ila bisa menjadikan evaluasi kita bersama bahwa sebegitu pentingnya.
Data manifest dari sebuah kendaraan, apalagi ini kalau berbicara soal kapal laut.
Yang merupakan salah satu moda transportasi pilihan di tengah harga transportasi udara.
Misalnya pesawat ini mahal, kemudian penumpang ini beralih ke kendaraan kapal.
Yang juga bisa mengangkut untuk perjalanan jauh.
Nah, untuk data manifest ini sebenarnya sudah menjadi masalah klasik Ila.
Kalau kita ketahui sering kali terjadi perbedaan manifest.
Yang diberikan perusahaan kapal dengan misalnya jika ada kejadian kecelakaan semacam ini.
Ini yang patut dijadikan evaluasi bersama, bukan hanya oleh perusahaan atau operator kapal.
Tapi juga untuk pemerintah atau stakeholder terkait, kemudian juga KNKT.
Nah, sementara jika berbicara soal penyebab pasti kebakaran dari kapal motor Santika Nusantara.
Hingga saat ini belum ada informasi secara resmi apa penyebab terjadinya kebakaran tersebut.
Namun informasi yang saya dapat ini diduga
Berasal dari buritan.
Nah, ketika saya tadi mengkonfirmasi kepada Sutarto, manajemen dari perusahaan kapal,
Menyatakan bahwa dugaannya bisa saja dari muatan yang ada di kendaraan tersebut.
Karena seperti yang tadi saya sebutkan bahwa kapal feri ini bukan hanya mengangkut penumpang.
Tapi juga mengangkut kendaraan.
Nah, ini yang disayangkan juga oleh pihak operator kapal.
Bahwa selama ini keamanan penumpang sebelum masuk ke kapal ini tidak cukup ketat, Ila.
Artinya jika kita bandingkan dengan misalnya di bandara.
Sebelum kita naik pesawat ada pemeriksaan.
Misalnya logam atau metal detector.
Namun ini tidak terjadi atau tidak tersedia di pelabuhan.
Artinya penumpang baik itu yang penumpang orang maupun kendaraan ini tidak melalui pemeriksaan secara ketat.
Dan kita tidak mengetahui apa saja barang bawaan atau muatan yang ada di kendaraan tersebut.
Bisa saja muatan ini berbahaya begitu.
Nah, kemudian juga ada misalnya potensi lain.
Misalnya ada penumpang yang merokok tidak pada tempatnya, itu juga bisa juga membahayakan terjadinya kebakaran begitu.
Kemudian ada juga yang ketiga.
Misalnya saya tadi bertanya kepada manajemen perusahaan operator lagi-lagi begitu.
Soal misalnya perawatan atau kelayakan dari kapal.
Nah, tadi pihaknya menyatakan bahwa baru Mei kemarin.
Artinya baru Mei 2019 kemarin, beberapa bulan yang lalu.
Kapal ini telah melakukan docking untuk perawatan.
Ini kalau misalnya sesuai dengan standar atau classification dalam dunia perkapalan, ini sudah tepat dilakukan.
Artinya jika kapal tersebut masuk dalam kategori kapal penumpang,
Satu tahun sekali kapal penumpang harus melakukan docking untuk perawatan.
Dan ini dinyatakan sudah dilakukan oleh manajemen kapal motor Santika Nusantara.
Kemudian yang saya pertanyakan adalah apakah juga setiap bulan misalnya.
Karena di dalam dunia perkapalan ini setiap satu bulan sekali harus ada yang namanya PMS atau Plant Maintenance System.
Artinya itu adalah sebuah perencanaan atau mungkin pengecekan dan perawatan yang dilakukan oleh anak buah kapal.
Ini adalah perawatan bulanan terlepas dari perawatan tahunan yang harus dilakukan dan harus diawasi oleh classification.
Pun juga bagaimana kesiapan.
Dari tim anak buah kapal ini yang setiap bulannya harus melakukan simulasi.
Artinya jika suatu saat terjadi kondisi darurat atau kecelakaan semacam ini,
Mereka juga harus siap untuk menghadapi adanya insiden kebakaran semacam ini.
Ini harus menjadi evaluasi bersama, Ila, karena dalam 3 tahun terakhir ada 3 kejadian kecelakaan kapal motor.
Bukan hanya karena kebakaran tapi juga karena bertabrakan.
Dan ini perlu menjadikan camkan bersama di mana sebenarnya titik yang harus diperbaiki. Ila.
Karena ada perbedaannya manifest ini, kemudian apakah itu artinya masih ada penumpang yang kemudian tercecer ataupun ada di perairan saat ini?
Dan juga bagaimana santunan terhadap mereka, Dora?
Ya, tadi siang Basarnas, Deputi Operasi dan Kesiapsiagaan menyatakan bahwa mereka akan kembali melakukan pencarian menggunakan pesawat Kasa.
N235 dibantu dengan kapal milik TNI Angkatan Laut dan kapal-kapal nelayan yang berpotensi untuk mengarah ke perairan Masalembu.
Namun hingga saat ini belum ada informasi lagi apakah ada tambahan misalnya penumpang yang baru saja dievakuasi.
Dan kami masih sama-sama menunggu apakah misalnya ada update terbaru atau tambahan lainnya, misalnya jika ditemukan ada korban lagi.
Namun pencarian sampai sekarang masih terus berlangsung karena salah satu kontributor Transmedia Sidoarjo juga ikut berangkat menggunakan pesawat tersebut.
Dan saya menghubunginya belum ada balasan.
Artinya mereka masih on board.

Sementara terkait santunan yang diberikan kepada para korban, tadi pihak dari Jasa Raharja khususnya kepala bagian klaim menyatakan bahwa bagi tiga orang atau tiga korban meninggal dunia mendapatkan santunan sebesar 50 juta rupiah dan akan diberikan kepada ahli waris.
Sementara bagi penumpang luka-luka yang jumlahnya sekitar 293 tadi mendapatkan
Uang atau santunan perawatan maksimal adalah sekitar 20 juta rupiah dan itu menjadi tanggung jawab antara rumah sakit dengan Jasa Raharja.
Artinya rumah sakit tidak boleh memberikan beban biaya kepada pasien atau kepada korban karena biaya tersebut sudah di cover atau sudah ditanggung oleh pihak Jasa Raharja.
Sementara terkait santunan ini, Ila, tadi Jasa Raharja menyatakan bahwa santunan ini diberikan hanya untuk penumpang yang tercatat dalam data manifest.
Artinya jika penumpang yang tidak masuk dalam data manifest tidak akan mendapatkan santunan.
Kemudian juga tadi saya mewawancarai Sutarto sebagai manajemen perusahaan operasi kapal, operator kapal yang menyatakan bahwa pihaknya juga memberikan santunan kepada penumpang kapal yang mengalami luka-luka serta meninggal dunia.
Terkait untuk jumlahnya belum diketahui pasti dan belum diinformasikan kepada kami, menunggu pihak terkait juga yang berwenang untuk santunan ini. Ila.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Kanza Tamarindora dari Surabaya.